Proyek Light Rail Transit atau LRT yang diidam-idamkan Presiden Joko Widodo.
Sejak menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Akhirnya mendekati kenyataan.
Groundbreaking proyek tahap pertama yang bakal menelan biaya sekitar
Triliun rupiah ini dilakukan pada hari ini.
Di Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
LRT ini akan menghubungkan daerah-daerah penyangga.
Seperti Bekasi dan Depok dengan ibu kota Jakarta.
Pembangunan tahap pertama akan menyelesaikan jalur LRT.
Sepanjang 24,2 km dan tahap kedua akan menyelesaikan jalur.
Sepanjang 17,9 km.
Kalau digabungkan dengan proyek yang digarap oleh
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Maka total akan ada 9 jalur LRT.
Yang beroperasi di Jakarta dan sekitarnya.
Dengan MRT, dengan kereta api KRL, dengan kereta api bandara.
Dengan kereta api cepat semuanya terintegrasi.
Kalau nggak terintegrasi, jalan sendiri-sendiri ya.
Jadi orang turun mau ke mana? Orang turun dari LRT mau ke Bandung yang langsung.
Naik kereta, turun di sebuah stasiun, naik ke kereta api cepat misalnya. Yang
Turun dari kereta api cepat, mau langsung ke bandara.
Turun di sebuah stasiun, naik kereta menuju ke kereta bandara.
Dengan model terintegrasi semacam itu,
Diharapkan tujuan utama pembangunan LRT akan tercapai.
Yaitu mengurai kemacetan yang sehari-hari terjadi di ibu kota.